CNN Indonesia Breaking News. KPK. Surpresnya bukankah sudah ditandatangani Pak DPR? Presiden Joko Widodo sudah menandatangani dan mengirimkan surat Presiden atau Surpres terkait revisi Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi kepada Dewan Perwakilan Rakyat. Dengan terbitnya Surpres ini, pemerintah setuju untuk membahas revisi UU.
Menteri Sekretaris Negara Pratikno pada Rabu kemarin mengatakan daftar inventaris masalah atau DIM yang disampaikan pemerintah dalam surpres itu banyak merevisi draft RUU tentang KPK yang disusun DPR.
Jadi ini kan kewenangannya DPR lah untuk merumuskan undang-undang, tetapi itu kan harus disepakati bersama antara DPR dan pemerintah.
Dan pemerintah sekali lagi Pak Presiden selalu mengatakan bahwa institusi KPK.
Adalah lembaga negara yang independen, yang dalam hal pemberantasan korupsi punya kelebihan-kelebihan dibandingkan dengan lembaga pemberantasan korupsi yang lainnya.
Sebelumnya Presiden Jokowi menegaskan dalam revisi Undang-Undang KPK tidak boleh ada pembatasan yang tidak diperlukan.
Sehingga mengganggu independensi KPK dalam pemberantasan korupsi di tanah air.
Jadi jangan sampai juga ada.
Pembatasan-pembatasan yang tidak perlu, sehingga independensi dari KPK ini menjadi terganggu.
Intinya ke sana, tapi saya.
Rencana revisi UU KPK ini sendiri telah menuai kritik dari banyak pihak.
Rabu kemarin, Jaringan Pusat Kajian Hukum dan Anti Korupsi Perguruan Tinggi Seluruh Indonesia juga menolak rencana revisi Undang-Undang KPK.
Setidaknya ada 30 lembaga yang bergabung dalam pernyataan sikap ini.
Pernyataan sikap yang digelar di Yogyakarta ini pun dihadiri langsung.
Ketua KPK Agus Raharjo.
Ketua KPK Agus Raharjo menyatakan bahwa KPK sedang berada di ujung tanduk.
Menurut Agus, upaya merevisi Undang-Undang KPK adalah langkah mundur pemberantasan korupsi yang di masa lalu berujung pada krisis ekonomi.
Mestinya kita malah memperbarui agenda kita mengenai anti korupsi, ini malah balik.
Balik ke arah yang pada waktu itu yang menimbulkan krisis.
Apa kita mau krisis lagi?
Kalau kita balik gitu loh.
Jadi ini pesan yang sangat penting sekali sebenarnya, jangan lupa pada sejarah.
Jangan lupa amanat reformasi.
Sementara itu, Ketua Pukat UGM Oce Madril mengatakan masih ada tiga upaya hukum yang bisa dilakukan bila Jokowi tetap mengirimkan surpres.
Yaitu dengan melakukan gugatan di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Atau melakukan gugatan warga negara di pengadilan negeri.
Namun bila RUU disetujui menjadi undang-undang,
Maka bisa dilakukan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Jangan kemudian mau melakukan pembahasan yang sudah jelas-jelas melanggar prosedur.
Karena di ujung nanti kalau misalnya ada langkah hukum yang dilakukan dan kemudian proses ini dibatalkan.
Tentu ini akan menurunkan kewibawaan presiden juga ya.
Oce menambahkan, tampak jelas bahwa RUU ini disiapkan secara senyap dan sembunyi-sembunyi.
Karena sebelumnya tidak masuk dalam program legislasi nasional atau Prolegnas. Tim Liputan CNN Indonesia. Komisi Anti Rasuah KPK dan upaya pemberantasan korupsi di Indonesia saat ini.
Sedang menghadapi ujian berat, bukan hanya RUU KPK. Sekarang ada proses seleksi calon pimpinan atau Capim KPK yang kini tengah berlangsung menambah daftar ujian tersebut. Lalu bagaimana menyikapi
Di mata penghuni Senayan di 5 tahun atau di periode 5 tahun ke depan? Sudah hadir bersama saya malam hari ini Krisdayanti.
Anggota DPR terpilih 2019-2024 dari PDI Perjuangan.
Mbak Yanti, selamat malam. Apa
Kabar? Malam, terima kasih.
Ada wajah baru, kemudian kalau ini wajah lama tapi rasanya tetap baru.
Ada Mbak Arzeti Bilbina, anggota DPR terpilih 2019.
Alhamdulillah terpilih kembali dari PKB. Apa kabar, Mbak Zeti?
Tahun depan kita ininya dia ya. Loh.
Di luar itu.
Sekarang yang kita sebagai penghuni Senayan di periode 5 tahun ke depan 2019.
Melihat permasalahan yang sekarang?
Kita mungkin ke Mbak Yanti dulu deh sebagai yang wajah baru newcomer di Gedung Senayan.
Sekarang dihadapkan dengan bagaimana pembahasan pro kontra revisi Undang-Undang KPK.
Kemudian seleksi capim atau calon pimpinan KPK.
Yang tengah berlangsung sebagai anggota baru.
Dilantik 1 Oktober benar ya?
Oktober 1 insya Allah.
Oktober 1, bagaimana Anda melihat kemelut persoalan yang ada sekarang?
Ya, pastinya akan menjadi satu PR yang besar sekali untuk kita semuanya.
Para anggota, calon anggota baru ini ya.
Ada sekitar 200 lebih anggota baru.
Dan di sini untuk mereformasi.
Sebuah sesuatu yang besar ini kan nggak mungkin sendiri.
Jadi buat saya berjalan sesuai dengan arus yang baik.
Ya, mudah-mudahan nanti kita bisa bekerja lintas komisi.
Karena sampai sekarang saya juga masih belum tahu penempatan di mana.
Tapi ya mudah-mudahan kan sekarang prosesnya sedang berjalan di DPR.
Jadi kita doakan saja semoga hasilnya akan baik buat bangsa dan negara ini.
Kita pantau terus.
Capim KPK-nya yang pasti yang terbaik.
Dan kita harapkan juga nggak akan ada pelemahan di KPK itu sendiri.
Karena semoga KPK bisa tetap maju, bisa terus bisa mencegah dan penindakannya akan tetap baik. Gitu.
Oke, pemberantasan korupsi di Indonesia sekarang jadi concern.
Artinya menjadi sorotan dari warga atau masyarakat Indonesia.
Salah satunya yang paling besar adalah menghadapi isu korupsi.
Nah, menghadapi itu semua juga.

Sekarang kita tahu tadi dilanda atau sedang menghadapi ujian berat.
Seleksi capim tadi, kemudian ada revisi, pro kontra, meliputi itu semua.
Mbak Zeti sendiri melihat kan kemarin sudah 5 tahun nih di Senayan.
Next lagi tambah lagi nih.
Tambah lagi 5 tahun.
Nggak ada carry over lagi.
Jadi semuanya mesti ulang lagi.
Melihat penindakan kemudian pemberantasan korupsi yang terjadi selama ini seperti apa?
Atau selama menjadi anggota DPR?
Sebetulnya kalau tadi kita melihat bahwa saat sekarang sedang terjadi yang namanya capim untuk KPK ya.
Kalau kita bicara ini adalah bukan ini, tapi ini adalah politik.
Politik itu kita bicara adalah seni.
Di mana tentunya ada panggung yang memang diharapkan untuk menjadi satu kepentingan.
Artinya ada aktor yang akan melibatkan dengan aktor lain sehingga mencapai satu tujuan.
Jadi kalau ini tadi drama untuk memilih calon pimpinan itu ya memang ini menjadi bagian gitu ya.
Nggak mungkin kalau kita berpolitik kemudian tidak ada sinergi kebersamaan.
Dengan lintas partai, lintas komisi seperti itu tadi.
Tapi memang kalau kita bicara mengenai yang sudah dilakukan KPK untuk selama ini, kita mengapresiasi sangat tinggi gitu loh.
Artinya pada saat kita memiliki satu amanah, satu jabatan.
Pastinya yang diharapkan oleh masyarakat adalah dengan memilih seseorang.
Misalnya KD atau aku gitu ya.
Artinya ada amanah yang memang harus kita jalankan sesuai dengan tupoksinya pekerjaan kita.
Bicara mengenai saat sekarang.
Kami adalah sebagai
Sebagai bagian dari masyarakat.
Tupoksinya harus berjalan baik.
Sehingga kemudian dengan keberadaan KPK ini tentunya mengingatkan kami bahwa tanggung jawab kami adalah mensejahterakan, menjadi bagian legislator, penjembatan bagi masyarakat.
Jadi dengan adanya KPK itu justru jadi cerminan bagi kita untuk melihat apakah yang sudah saya jalankan sesuai dan tidak merugikan masyarakat gitu ya.
Jadi lebih kepada sinergi antara DPR dengan KPK itu seirama.
Semua ditujuan kepentingan masyarakat. Selama ini bersinergi.
Berjalan dengan sangat baik tidak?
Sangat baik kalau memang kita bekerja.
Menjalankan fungsi perannya cukup baik.
Juga menjalankan fungsi dan tanggung jawabnya sebagai legislator itu juga dengan sangat baik jika mereka tupoksinya berjalan sesuai dengan yang dijalankan.
Artinya tidak ada ketakutan bagi kita kalau memang kita bekerja, tanggung jawab kita adalah amanah kepada masyarakat.
Menjalankannya benar-benar pakai hati dan cinta dan sayang.
Dengan sendirinya kita nggak perlu harus takut dengan KPK.
KPK juga tidak akan mengganggu kita kalau kita memang ritme kerjanya seperti yang memang tupoksi yang kita punya gitu.
Sebenarnya apa sih permasalahan paling mendasar kenapa korupsi masih menjadi apa ya?
Masih menjadi momok, masih jadi pekerjaan berat bukan hanya untuk KPK, tapi semua yang ada di Indonesia.
Apa sih menurut seorang Krisdayanti yang baru akan masuk ke gedung Senayan ini?
Ya, saya ingat pesan dari suami dan ayahanda saya cuma satu.
Jadilah dewan yang mulia, ikuti arus arus yang baik dan jangan korupsi.
Jadi buat saya kalau.
Kita bercita-cita untuk meneguhkan itu ya jangan korupsi, itu aja.
Jadi buat saya kalau kita merasa bahwa kita juga bekerja dengan sadar.
Jadi kalau bisa sejatinya semua pembahasan tentang kedewanan itu dilakukan di komisi atau dilakukan sama di tempat di ruang fraksi.
Jadi di situ akan jauh menimbulkan apa ada argumen apa ya?
Argumen atau ada transaksi-transaksi gelap kalau kita melakukan di luar itu.
Jadi kalau bisa ya memang semuanya transparan, terbuka, dan jujur.
Semua harus transparan, semua harus terbuka, semua harus jujur.
Tapi yang jadi sorotan adalah banyak koruptor atau pelaku korupsi justru berasal dari lingkungan pejabat publik.
Jadi dari lingkungan DPR kemudian DPRD gitu.
Apa yang membuat hal ini artinya dari lingkungan pejabat publik DPR, kemudian DPRD itu kayaknya sepertinya rentan terhadap kasus korupsi gitu.
Kalau buat aku ya alhamdulillah melihat dan sudah menjadi bagian pada saat 5 tahun ke belakang ada di DPR.
periode kedua ya
Periode kedua insya Allah kalau kita bicara tadi seperti aku katakan, tanggung jawab DPR itu apa sih?
Sebagai pembuat undang-undang, mengawasi jalannya pemerintahan, membuat anggaran.
Tupoksi itu lurus kita jalankan, tidak ada yang namanya korupsi.
Dan memang pada saat sekarang kita bicara adalah kita tahu bahwa ini amanah.
Sehingga kemudian pada saat saya bekerja, tanggung jawab saya adalah untuk masyarakat, bukan mencari uang.
Karena kalau bicara sebagai ibu, tentunya tanggung jawab saya adalah mengurusin anak-anak.
Dan ada tanggung jawab besar di luar keluarga kecil saya adalah namanya keluarga saya di Surabaya, Sidoarjo.
Sehingga kemudian pada saat bekerja, kewajiban saya adalah sebagai tanggung jawab sebagai dewan itu seperti apa.
Bukan mencari materi.
bukan mencari materi
Karena mencari materi bukan tanggung jawab saya, adalah tanggung jawab suami saya.
Jadi saya bekerja adalah pakai hati.
Cukup bukan mencari kalau suami aja.
Bukan, bukan. Bicara cukup atau tidak cukup itu kan lebih kepada bagaimana kita bisa menikmati.
Bagaimana kita bisa mengkondisikan keadaan.
Artinya ada seseorang yang bicara bahwa dalam satu bulan gajinya cuma sejuta, bagi seorang perempuan itu ya sudah cukup.
Tapi bagi perempuan lain mungkin buat saya perawatan dan lain-lain nggak cukup gitu ya kan ya.
Ada tambahannya, ada additionalnya.
Iya, jadi kembali lagi bagaimana kita, apa yang kita punya itu yang kita jalankan dan kita nikmati.
Kembali lagi tanggung jawab kita apa itu yang insya Allah yang bisa menyelamatkan kita.
Oke, Mbak Yanti, bagaimana atau apa ya bilangnya, bagaimana atau seperti apa sih sebenarnya seorang wakil rakyat, seorang anggota dewan menyerap atau menangkap aspirasi dari masyarakat?
Khususnya terkait dengan kasus korupsi, penindakan, pemberantasan korupsi yang itu tadi masih jadi momok di Indonesia, di negeri ini.
Ya, kalau saya sih jujur saja ketika saya melakukan kampanye secara humanis di dapil saya, Malang Raya.
Yaitu Kota Batu, Kota Malang dan juga kabupaten itu begitu luas.
Saya datang mengetuk pintu di 471 desa, ada sekitar 600 rumah yang saya datangi door to door.
Memperkenalkan diri secara baik dan tentunya saya ke mana-mana bawa toa.
Saya cuma punya modal untuk itu.
Jadi saya mempelajari mereka untuk tidak money politik karena saya bicara dengan hati, saya bernyanyi, dan sebelum bernyanyi saya juga membacakan Pancasila.
Karena buat saya menanamkan rasa cinta akan tanah air itu harus dimulai dari diri, dari bahkan banyak ibu-ibu yang nggak hafal.
Dan mereka dengan sayangnya membawa anak-anak mereka dan mereka tuh bangga, oh ibunya masih.
Masih juga mau belajar tentang Pancasila.
Jadi hal-hal seperti itu yang membuat saya menjadi rapat ke mereka.
Saya tanya apakah ada caleg yang sudah datang, mereka bilang belum.
Jadi titipan-titipan mereka itu ya sebetulnya simple, sederhana.
Karena di Malang sendiri waktu itu sudah ada gejolak tsunami politik.
Dari 45 anggota DPRD-nya 43 keangkut.
Jadi mereka benar-benar cuma mau melihat wakil rakyatnya yang bisa menyerap aspirasi konstituen.
Untuk harus ada di parlemen.
Dan syukur-syukur alhamdulillah saya perempuan, insya Allah saya bisa melakukan pemberdayaan perempuan di semua bidang.
Terlebih-lebih di kota Malang Raya, Merdeka Malang.
Wakil dari Malang Raya ya.
Oke, bagaimana Mbak Zeti juga menyerap atau menangkap aspirasi masyarakat?
Kita masih akan lanjutkan dialognya, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Oke, Anda masih kembali di Breaking News CNN Indonesia.
Dari seorang Arzeti, bagaimana menangkap, menyerap aspirasi masyarakat untuk terkait dengan penindakan, pemberantasan korupsi?
Selama kemarin 5 tahun dan juga pasti ada titipan selama masa kampanye, seperti apa menangkap itu?
Masya Allah ya, aku tuh beruntung karena kebetulan keluarga aku di Surabaya khususnya ya, Sidoarjo, mereka adalah pemilih yang cerdas.
Jadi mereka bicara adalah mereka ingin harga suara mereka itu sangat mahal.
Tidak bicara dengan nominal 20 ribu, 50 ribu, atau 100 ribu.
Tapi bagaimana suara mereka ini nanti menghasilkan.
Artinya pada saat kita menjadi bagian dari mereka, menjadi wakil pelayan dari keluarga saya khususnya Surabaya Sidoarjo.
Mereka menitipkan banyak sekali yang memang bisa kita bawa ke parlemen untuk kita suarakan di sana.
Kalau saat sekarang kita bicara Komisiku, Komisi 10 bicara pendidikan.
Saat sekarang kan pemerintah berharap 2024 masyarakat yang SDM yang cerdas.
SDM cerdas ini automatically dimulai dari yang namanya anak-anak bicara adalah pendidikan.
Pendidikan itu kan bukan bicara pada saat sekarang kamu mau masuk S2.
Tapi dari basically pada saat kamu sebelum hamil pastinya kandungan itu pun juga gizi, nutrisi itu harus dipikirkan.
Sudah di mindset kan, sudah direncanakan.
Sudah di planning kan.
Artinya memang saat sekarang kita bicara pendidikan dulu yang kita prioritaskan.
Insya Allah di Surabaya Sidoarjo kita bicara kalau kemarin Jatim termasuk yang agak memprihatinkan.
Tapi Masya Allah dengan keberadaan Ibu Hovifah, dengan keberadaan Ibu Risma, dengan keberadaan kepala-kepala daerah yang ada di Jatim.
Sinergi yang sangat positif dan memang prioritasnya adalah lebih kepada bagaimana membuat Jatim itu menjadi Jatim cerdas, Jatim pintar gitu loh.
Keberuntungan aku juga, sehingga kemudian hal-hal seperti itu tidak membuat kita untuk money politik.
sehingga kemudian tidak ada tanggung jawab untuk mengembangkan
Mengembalikan modal awal gitu loh.
Oke, ngomongin soal modal, kita juga jadi penasaran background bagaimana perjalanan Krisdayanti, Arzeti selama masa kampanye kemarin.
Karena tren atau fenomena artis, seniman gitu ya di Senayan sebenarnya kan bukan barang baru, bukan juga cuma 2019 atau 2014.
Dari zaman, dari tahun kapan juga itu kan udah terjadi kan.
Tapi yang menarik adalah tahun ini 13 ya, teman-teman.
tiga belas yang masuk ya
Iya, nggak terlalu banyak memang.
Masuk kemudian.
Dari pencalekan kemarin masif di setiap partai dengan adanya artis.
Di 2014 kalau saya tidak salah.
Jadi artinya sebenarnya tahun ini agak menurun nih, walaupun sebenarnya banyak teman-teman artis atau teman-teman seniman yang juga nyaleg gitu.
Mbak Yanti ngelihatnya seperti apa?

Memang ada tingkat trust atau mungkin kepercayaan dari masyarakat.
Harusnya kan sebenarnya posisi artis itu sangat menguntungkan karena lebih dikenal mungkin TV apa segala macam.
Yes, kalau sebetulnya saya lihat banyak sekali justru kayak artis yang mendapatkan posisi yang strategis selama di parlemen.
Ya, yang kita tahu Mas Tantowi Yahya, bahkan sempat menjadi ketua komisi, ketua Banggar dan lain-lain.
Jadi memang wacana tentang artis nyaleg ini adalah wacana tiap 5 tahunan.
Memang kenapa dengan adanya artis di parlemen, kenapa orang jadi berasumsi menjadi tidak justru jadi berkurang gitu kualitasnya.
Padahal boleh orang berasumsi bahwa saya memang seniman.
Tapi ketika saya menjadi wakil rakyat nantinya setelah saya dilantik di Oktober 1 insya Allah.
Sebetulnya senimannya itu udah saya lepaskan sebetulnya karena saya adalah wakil rakyat.
Tapi brand itu kan masih nempel.
Kalau branding itu kan pasti masih, dan saya pun juga nggak kepingin lepas dari itu.
Tapi saya kembali di sini yang mesti diingat bahwa saya itu mewakili seluruh rakyat Indonesia.
Dan lebih utamanya saya mewakili masyarakat di dapil saya.
Yang mana semoga saya ditempatkan di komisi yang mana program-programnya nanti sesuai dengan keinginan daripada dapil saya.
Ya, masalah stunting, masalah pendidikan.
Masalah infrastruktur dan lain-lain.
Akses jalan dan lain-lain itu yang memang dibutuhkan di Malang Raya.
Oke, menguntungkan nggak sih sebenarnya jadi artis untuk jadi anggota DPR?
Dan itu nggak mengurangi kinerja baiknya kedewanan.
Jadi bagaimana kita artis tapi harus memposisikan diri untuk memiliki kualitas kerja dan performa kedewanan yang baik.
Udah itu aja.
Sebetulnya kita bicara.
Aku boleh tahan sebentar?
Kita mau ke gedung DPR dulu.
Ke sana untuk melihat bagaimana jalannya fit and proper test.
Sudah ada koresponden kami.
Ada korespondensi Indonesia.
Ada Maria Sarjana di gedung DPR RI Jakarta.
Maria, selamat malam.
Apakah sudah ada Maria bersama kita?
Maria, selamat malam.
maria saya tidak bisa mendengarkan apa yang dibelakang tadi
Mendengarkan apa yang menjadi pertanyaan Anda dengan baik.
Tetapi yang bisa kami kabarkan dari DPR RI saat ini memang uji kelayakan.
Dan juga uji kepatutan terhadap calon pimpinan KPK masih berlangsung di gedung DPR.
Tepatnya di Komisi 3 DPR RI.
Namun memang saat ini persisnya nanti sampai dengan pukul 19.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Ini adalah masa jeda untuk melaksanakan sholat dan juga makan malam.
Dan kemudian nanti akan dilanjutkan kembali uji kelayakan dan juga kepatutan.
Dengan calon pimpinan KPK yang berasal dari Polri, yaitu Irjen Pol Firli Bahuri.
Dan kemudian ada calon pimpinan KPK yang merupakan ASN atau Aparatur Sipil Negara Robi Arya Brata.
Tiffany, tadi yang sudah terlewati dalam uji kelayakan dan juga kepatutan.
Di antaranya adalah calon incumbent yaitu Alexander Marwata.
Kemudian ada Jaksa Johanis Tanak yang juga sudah menjalani.
Uji kelayakan dan juga kepatutan.
Kemudian ada nama Lutfi Jayadi yang merupakan seorang pegiat anti korupsi dari Malang.
Yang juga sudah melaksanakan uji kelayakan dan juga kepatutan.
Yang menarik, Tiffany, dari uji kelayakan dan juga uji kepatutan hari ini adalah pada saat tadi.
Ketika Alexander Marwata kemudian menyatakan ia terkaget-kaget dengan adanya konferensi pers.
Yang dilakukan oleh pimpinan KPK Saud Situmorang beserta beberapa
Pihak dari Komisi Pemberantasan Korupsi terkait dengan kasus pelanggaran etik.
Yang diduga dilakukan oleh Irjen Pol Firli Bahuri.
Dalam uji kelayakan dan juga kepatutan yang dilakukan pagi hari tadi,
Alex sempat menyatakan bahwa dirinya terkaget dan ia baru mengetahui bahwa akan ada konferensi pers.
Mengenai dugaan keterlibatan atau dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh Irjen Pol Firli Bahuri.
Yaitu Basaria Panjaitan.
Tapi kemudian Alexander Marwata menjelaskan bahwa dirinya juga sebetulnya sudah mengetahui.
Ada surat yang kemudian sampai ke mejanya.
Yaitu surat ini merupakan surat permintaan dari salah satu pegawai dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk meminta pembukaan terhadap seluruh dugaan pelanggaran etik yang melibatkan Irjen Pol Firli Bahuri.
Ini menjadi menarik, Tiffany, karena dalam uji kelayakan dan juga kepatutan.
Justru seorang komisioner KPK yang saat ini sedang menjabat dan juga menjadi calon pimpinan KPK.
Justru membeberkan apa yang terjadi atau dalam dapur tempatnya saat ini bekerja atau bernaung sendiri.
Dan kemudian selain yang menarik dari uji kelayakan dan juga kepatutan hari ini adalah.
Uji kelayakan dan kepatutan yang dilakukan terhadap Johanis Tanak.
Tadi ketika keluar dari fit and proper test atau uji kelayakan dan juga kepatutan.
Kami mempertanyakan mengenai komitmen.
Johanis Tanak terhadap pemberantasan korupsi. Kemudian kami juga mempertanyakan.
Apa saja yang kemudian ia setujui dari adanya rancangan atau revisi Undang-Undang 30 tahun 2000.
Kemudian Johanis Tanak menyatakan bahwa ia setuju beberapa hal termasuk.
Ia sebetulnya sangat mendukung adanya penuntutan yang dikoordinasikan dengan kejaksaan. Namun
Kemudian tadi ia juga menyebutkan bahwa hal ini tentu menjadi suatu hal yang baik karena kejaksaan terlebih dahulu memiliki pengalaman yang lebih banyak ketimbang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kami masih menunggu di sini prosesnya, Tiffany, karena nanti sebentar lagi ada Irjen Pol Firli Bahuri dan juga Roby Aryabrata.
Yang akan menjalani uji kelayakan dan juga kepatutan. Kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih Maria Sarjana, korespondensi Indonesia dari gedung DPR RI Jakarta.
Kita akan kembali bersama Krisdayanti juga Mbak Zeti.
Mbak Seti tadi terakhir masih gantung ya pertanyaan aku ya.
Tadi pertanyaan terakhirnya terkait dengan artis seniman yang jadi anggota dewan itu menguntungkan kan?
Iya sangat ya, Masya Allah.
Tapi kalau dibilang ya karena modal paling gede ya gara-gara cuma jadi artis aja gitu.
Jangan dong.
Kita sebagai pekerja seni ini kan bukan hanya sehari dua hari, berpuluh-puluh tahun ya Yanti.
Dan ada perjuangan pengorbanan sehingga kemudian kami mencapai satu posisi dikatakan pekerja seni yang dikenal.
Justru itu bonus buat kita gitu.
Artinya siapa pun berhak, siapa pun boleh untuk menjadi wakil, menjadi pelayan.
Yang duduk di DPR.
Artinya kita sebagai pekerja seni dengan keberadaan kita 13 orang ini.
Fraksi Partai Kebangkitan Bangsa mensupport kami untuk bicara adalah kami sebagai pekerja seni tentunya sosial, budaya.
Kita akan bicara tentang itu ya gitu loh.
Artinya tupoksi pekerjaan kita ini akan kita bagi gitu loh.
Sehingga kemudian kalau PKB punya ritme ingin bicara mengenai sosial budaya.
Di mana saat sekarang kan memprihatinkan bagi kita bahwa generasi kita ke depan itu harus diajarkan.
Ajarkan bagaimana mereka bicara etika gitu loh.
Bicara tata krama kebudayaan kita, gotong royong, ramah tamah itu kan ada.
Jangan sampai hilang karena ritme kemodernan itu yang terjadi.
Dibuang modal ngartis doang itu enggak ya.
Sebetulnya artis itu kan juga memiliki spontanitas, terus adaptasi yang cepat.
Makanya di tempat pun di mana, di lintas komisi mana pun nanti dalam membuat regulasi dan lain-lain.
Jadi nggak terlalu kaku gitu loh untuk implementasinya ke masyarakat juga.
Dinamis, lebih fleksibel.
lebih dinamis lebih fleksibel
Oke, kita akan masih lanjutkan Mbak Yanti juga Mbak Zeti, tapi kita akan break terlebih dahulu.
Sesaat lagi Breaking News akan kembali.
Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia dan juga masih bersama Arzeti Bilbina dan juga ada Kris Dayanti.
Kita punya waktu sedikit, sekitar 4 menit lagi.
Tapi pertanyaan saya.
Artinya gini, sebagai anggota baru, fokusnya akan banyak, pekerjaan rumahnya akan banyak.
Tahun waktunya bukan waktu yang singkat gitu.
Apa yang mau Anda lakukan selama 5 tahun ke depan?
Ya itulah tadi, apalagi lembaga kedewanan ya di DPR RI secara periode kemarin saya minta maaf karena banyak sekali sorotan kemarin kan.
Sampai ada pergantian ketua beberapa kali, terus masalah IKTP dan lain-lain.
Ya, insya Allah, insya Allah. Artinya saya membawa perubahan pun juga tidak bisa sendiri.
Ya. Mereformasi sebuah lembaga itu harus dilakukan secara bersama-sama.
Dan buat saya kepemimpinan yang merakyat insya Allah akan menjadi perubahan yang totalitas gitu kalau kita lakukan bersama-sama.
Jadi kalau mau apa ya, terus terang secara bekerjanya mungkin saya masih.
Belum, yang masih meraba ya, artinya karena penempatan komisi juga masih belum.
Tapi itu semuanya wacana dari partai dan Ibu Ketua Umum yang memilih, yang akan menempatkan langsung.
Jadi mudah-mudahan akan menjadi baik, yang pastinya transparan dan selalu ingat bekerja dan gigih untuk rakyat.
Ya, dan mengantar aspirasi dari konstituen yang ada di dapil saya secara khususnya.
Dan umumnya saya melakukan yang terbaik untuk bangsa dan negara karena kontribusi ini beda.
Kalau dulu nyanyi pasti sudah memberikan cinta, sekarang ini lebih tegas dan terarah melalui legislasi.
Pelajaran baru lagi kan.
Kan belajar baru Iya.
Dan kita senang hidup kita terus dinamis, ada hal yang dipelajari itu luar biasa.
Oke, walaupun mungkin masih meraba-raba karena sebagai newcomer, newbie kan di Senayan.
Tapi pasti punya kepinginan, walaupun mungkin sekarang ya belum tahu penempatannya akan seperti apa.
Apa concern yang paling
Ya terus terang kayak di 8 yang kita tahu sedang digaungkan RUU tentang penghapusan kekerasan seksual.
Ya kan, dan di 10 yang kita juga lihat kemarin adanya naskah akademik yang belum maksimal lah menurut saya.
Makanya kayak kemarin RUU permusikan juga akhirnya dicabut.
Jadi sebetulnya banyak hal yang harus kita kerjakan.
Dan akan menjadi.
dan akan menjadi pekerjaan
dan akan menjadi pekerjaan
Saya belum tahu apakah nanti ketemu Mbak Zeti di Komisi.
Di satu komisi. Ya.
Atau nggak di 8.
Atau mungkin di satu atau di lima.
Semuanya saya lakukan dengan gigih dan sepenuh hati, insya Allah.
Oke, kalau Mbak Zeti mungkin masih ada yang kemarin 5 tahun ke belakang masih ada target atau misi yang belum terselesaikan gitu.
Nextnya 5 tahun mau apa?
Masih mau apa lagi?
Betul, tentunya kalau kita bicara 5 tahun ke belakang kemarin, kita sudah menjalankan beberapa program.
Yang memang diperuntukkan untuk masyarakat.
Kalau kita bicara mengenai kekurangan, pastinya setiap pekerjaan ada kelebihan dan kekurangan.
Tapi setidaknya ada yang sudah kita jalankan.
Dan insya Allah 5 tahun ke depan, fraksi Partai Kebangkitan Bangsa menempatkan saya di mana pun saya akan menerima.
Tetapi mungkin kalau boleh mengatakan bahwa saya ingin tetap fokus dengan pendidikan.
Karena bagaimanapun kemarin sudah banyak hal-hal atau program yang memang kita bisa salurkan buat masyarakat.
sehingga kemudian kita bisa menjalankan
jadi kita harus menjalankan
Warga saya di Surabaya Sidoarjo bisa merasakan manfaat keberadaan kita.
Dan mudah-mudahan saja bisa berjalan dan kekurangan-kekurangan kemarin mungkin merevisi bagi kita apa yang harus kita lakukan untuk ke depannya kembali.
Ada 16 lembaga lainnya yang memang harus dibagi gitu loh.
Artinya memang untuk saat sekarang kalau memang kita pengen SDM cerdas.
artinya memang yang dibagi ke pendidikan
Kan adalah pendidikan itu tadi.
Tapi siap dikritik.
Kemarin mungkin udah banyak hujan kritikan.
Kalau Mbak Yanti siap dikritik?
Hidup saya tuh udah liku-liku penuh kritik dan cadas gitu loh ya.
Jadi pasti positifnya kita ambil, pasti akan baik untuk hidup saya.
Kritik-kritik yang membangun, membangun untuk Indonesia ya.
Tapi bicara kritik tentunya itu memotivasi kita.
Jangan kalau kita tidak dikritik, akhirnya kita merasa benar terus.
Tapi dengan kritikan itu artinya kita punya cermin.
Positif, Masya Allah.
Kita lihat nanti 5 tahun ke depan, 1 Oktober pelantikannya.
Mudah-mudahan bisa menjadi apa?
Aspirasi wadah aspirasi masyarakat yang lebih baik dari yang sebelum-sebelumnya.
Ya, terima kasih Mbak Zeti dan juga Mbak Yanti.
Tahun depan kita ke tempat Iya.
Indonesia.
Baik, demikian breaking news kali ini.
Kami masih akan lanjutkan Breaking News bersama Putri Ayuningtyas. Tetaplah bersama kami.
Kami. CNN Indonesia Breaking News.